Lima mahasiswa Universitas Muhammadiyah Surabaya, Jawa Timur yang meraih medali di ajang PON ke-20 Papua dipastikan akan diguyur bonus dan beasiswa oleh pihak kampus.
Atlet berprestasi ini dianggap mampu mengharumkan nama kampus dan Provinsi Jawa Timur.
Hal ini disampaikan oleh Sukadiono, Rektor Universitas Muhammadiyah Surabaya, Jawa Timur pada Senin kemarin di kampus Jalan Sutorejo, Surabaya.
Dari 9 mahasiswa yang ikut dalam PON Papua, ada 5 mahasiswa berprestasi dan mendapat medali.
Kelima atlet tersebut turun di cabang olahraga panjat tebing.
Para mahasiswa akan diganjar beasiswa sampai lulus serta mendapat bonus dari kampus.
Sementara bagi mahasiswa yang belum mampu meraih medali, tetap mendapatkan beasiswa dan uang pembinaan.